Tangan apa sih? Udah deh, kamu nggak usah pura-pura.
Tahu. Kamu juga kan sendiri yang bilang aku yang
Sapu tangan Bunda Bening terus aku bakar? Kamu jangan nuduh aku sembarangan ya. Mana buktinya?
Sapu tangan itu ada di aku. Aku lihat sendiri kok. Kalau misalnya kamu seneng, aku berantem.
Sama Bening. Kalau nggak ada bukti, jangan nuduh orang dong. Aku nggak.

Diam dulu, diam dulu, diam dulu. Apaan sih nih? Aura, semua masalah.
Bening. Bening. Bening. Seharusnya kamu gak usah kejar aku, Bening.
Tapi aku nggak bisa biarin kamu pergi ninggalin aku.
Aku bisa terima kok. Kamu bakal cepet bunda aku.
Mungkin kamu benar, Aura, supaya aku nggak keingat bunda aku lagi.
Tapi aku gak bakal sapu tangan bunda kamu kok.
Jadi kamu gak bakal sama bundaku?
Terus siapa yang bakal selamatkan bunda aku?
Mungkin Boni, Bening.
Soalnya dia seneng banget kalau misalnya kita musuhan.
Alhamdulillah, akhirnya kalian berdua sekarang balikan lagi.
Gak usah nangis-nangis lagi, gak usah berantem-berantem lagi ya.
Kita balik ke panti. Yuk.
Umi mau kan?
Udah dong, gak usah cengeng lagi.
Aku gak mau Bu Ajeng tambah benci sama aku.
Karena kerja nggak profesional.
aku harus kerja lagi
aku harus kerja lagi
aku harus kerja lagi
aku harus kerja lagi
Ora.
Aura kok malah diam di sini? Ayo masuk.
Kamu istirahat dulu ya.
Aku mau nemuin Boni dulu.
Mau nanyain soal sapu tangan bunda kamu.
Eh, Bening, udah deh.
Mendingan sekarang Bening istirahat aja ya.
Gak usah macem-macem.
Udah Tante Meli temenin Bening di sini, udah istirahat.
Tante, aku gak apa-apa kok.
Aku udah mendingan.
Apa Tante.
Mondar mandir, mondar mandir.
Boni, di mana sapu tangan bunda aku?
Sapu tangan apa sih?
Udah deh, kamu gak usah pura-pura gak tahu.
Kamu juga kan sendiri yang bilang.
Aku yang ambil sapu tangan Bunda Bening terus aku bakar.
Kamu jangan nuduh aku sembarangan ya.
Mana buktinya kalau sapu tangan itu ada di aku?
Kalau misalnya kamu seneng aku berantem sama Bening.
Kalau nggak ada bukti, jangan nuduh orang dong.
Aku nggak mau tahu.
Balikin sapu tangan bundaku.
Diam dulu, diam dulu, diam dulu.
Apaan sih nih?
Aura, semua masalah bisa diselesaikan.
Gak usah pakai otot.
Kan aku udah bilang.
Aku nggak tahu sapu tangannya di mana.
Udah dong, jangan dorong-dorongan kayak gini.
Aduh, aduh, aduh.
Ini ada apa sih, Mbak?
Aura sama Bening.
Nuduh-nuduh aku sembarangan.
Aku emang gak punya bukti.
Tapi aku yakin banget.
Kamu yang ambil sapu tangan Bunda Bening.
Udah deh, jujur aja.
Ini apa sih sapu tangan?
Sapu tangan bunda aku.
Diambil tuh.
Kalian bertiga ikut ibu.
Mau ke mana, Bu?
Kita lihat sapu tangan itu ada apa enggak.
Gak ada kok, Bu.
Kita cari bukti di sana.
Kalau memang sapu tangan itu nggak ada.
Berarti kamu bukan pelakunya.
Bener ada apa enggak?
Yang ngotot aja. Ikut bener. Ayo Boni.
Aku